Kota Rolling Fork di Mississippi, Amerika Serikat luluh lantak setelah diterpa tornado pada Jumat malam.
Kota yang dihuni 1.900 penduduk ini merupakan wilayah yang terkena dampak tornado paling parah.
Menurut ahli meteorologi nasional di Jackson, terjangan tornado yang berlangsung selama 1 jam.
Telah memicu kehancuran di sepanjang 274 km wilayah yang dilaluinya.
Ratusan bangunan termasuk rumah warga pun rusak parah.
Salah satu warga di Rolling Fork menunjukkan rumahnya yang hancur lebur pada Sabtu. Yes, I actually was born on this street here, a few houses down, and I grew up over here where we're walking to. All of this was trailers, were houses. This was a store. This was the neighborhood laundromat. This is where people paid their bills. It used to be, we call it Soundways. It used to be a video store.
Saat ini tidak banyak yang bisa dilakukan warga setempat.
Mereka masih panik dan terguncang akibat bencana ini.
We're just trying to get what we can.
Pretty shocking. Very sad.
It's very sad. But everybody's coming together and helping, and it's just great.
Badan Manajemen Darurat Mississippi melaporkan pada Sabtu sore waktu setempat jumlah korban jiwa.
Akibat terjangan tornado 25 orang.
Yang 12 korban di antaranya tinggal di Rolling Fork.
Pada hari yang sama, Gubernur Mississippi Tate Reeves telah memberlakukan keadaan darurat di wilayah yang terkena tornado.
Pemerintah setempat menambahkan saat ini sedang berupaya mengerahkan sumber daya yang ada.
Untuk membantu korban tornado.
I want to personally thank President Biden and his team for.
Very quickly signing the emergency declaration that we sent up.
Yesterday, obviously, the resources that the people here in Rolling Fork and throughout Mississippi need.
The help is on the way, and I think.
Sementara itu, Otoritas Layanan Cuaca Nasional di Jackson telah mengerahkan tim untuk menghitung dampak kerusakan.
Dan memprediksi ancaman tornado lain di kemudian hari.
Sejauh ini ada 24 laporan tornado yang terjadi dari wilayah barat Mississippi hingga Alabama.
Sejak Jumat malam hingga Sabtu pagi.